CNN Indonesia Breaking News.
Jangan ke gua dulu.
jangan ke gue dulu
Jangan kasih Iwan dulu, jangan kasih Iwan.
Pos polisi lagi yuk. Kita ke pos lagi yuk kayak tadi. Masih di.
Masih di tag terus, nggak apa-apa.
Weh, weh, jangan terlalu maju.
Kita ke pos yang tadi.
Kasih cue-nya dong.
Saat ini kita seperti bisa lihat di
Tepatnya di Jalan Palmerah.
Di belakang gedung DPR.
Sedang berlangsung aksi unjuk rasa.
Yang berlangsung cukup ricuh.
Dan ini sudah berlangsung sekitar 1 jam yang lalu.
Masa yang diperkirakan dari
Kalangan siswa SMP atau SMA.
Berusaha masuk ke dalam gedung DPR.
Dan mereka melakukan sejumlah perusakan.
Pelemparan ke dalam gedung DPR.
Dan aksi ini juga.
Tadi sempat memicu kemarahan dari para karyawan.
Di DPR yang kemudian membalas lemparan.
Dan sampai saat ini.
Kepolisian di sekitar sini.
Tidak terlalu banyak.
Terlihat hanya sekitar 30 personil polisi.
Yang menjaga sebuah gerbang.
Yang diperuntukkan untuk pejalan kaki.
Tampak lebih banyak.
Jauh lebih banyak.
Dan kepolisian juga masih bertahan.
Dan seperti kita bisa lihat.
Penumpukan masih terjadi dari.
Arah luar menuju ke dalam gedung DPR.
Kami sendiri belum mendapatkan informasi pasti.
Namun kemungkinan besar ini adalah.
Masa yang tadi sempat.
yang tadi sempat
Melakukan aksi unjuk rasa.
Siswa SMP dan SMA yang melakukan unjuk rasa.
Dan kemudian beberapa di antaranya.
Sempat diamankan oleh kepolisian.
Tampaknya sudah melakukan upaya.
Untuk memukul mundur.
Beberapa kali tadi gas air mata juga sempat ditembakkan.
Namun masa tetap masih solid.
Begitu belum cair.
Jadi mereka masih tetap terus bertahan.
Ya, seperti kita bisa lihat sampai saat ini polisian.
Masih terus bertahan menjaga gerbang.
Yang di sini merupakan sebuah.
Bisa dikatakan sebuah titik lemah.
Dari gedung DPR.
Karena memang di sini penjagaannya di belakang.
Tidak terlalu ketat.
Seperti yang berada di depan gedung DPR.
Di mana di situ sudah di standby kan.
Berbagai kendaraan taktis.
Namun di sini tampak tidak ada.
Dan hanya ada beberapa personel kepolisian.
Saja yang berjaga.
Ini sudah berlangsung selama sekitar
Dan kemudian aksi pelemparan juga.
Dari para karyawan dan juga dari kepolisian.
Ini belum bisa cair juga.
Dan masih akan terus berlangsung sampai nanti.
Kita berharap agar.
Bentrokan ini tidak berlangsung terlalu lama.
Polisi tampaknya mundur.
Tapi ini sebenarnya.
Sudah terjadi berkali-kali.
Polisi menembakkan gas air mata.
Untuk memukul mundur.
Dan kembali gerbang dikuasai oleh pihak kepolisian.
Dan seperti yang Anda bisa lihat,
Masa mundur sebentar.
Dan kemudian mereka akan kembali.
Dan bau gas air mata sudah.
Dan sampai saat ini mereka juga masih terus melakukan.
Memang beberapa tampak mundur.
Namun seperti yang Anda bisa lihat,
Di belakang di sana tuh.
Kemudian kembali melakukan penyerangan.
Dan memang masanya ini sempat lebih beringas.
Karena itu kami sendiri tidak mengetahui.
Dari mana masa ini bisa datang dan berkumpul.
Kami belum mendapatkan informasi yang pasti.
Dari mana mereka berada.
Dari mana mereka berasal.
Keributan ini terjadi di sekitar Jalan Palmerah.
Di belakang gedung DPR.
Di dekat Stasiun Palmerah.
Dan di sini memang ada terdapat.
Terdapat jalur pejalan kaki.
Yang memang menjadi seolah menjadi titik lemah.
Dari gedung DPR.
Dan kepolisian sampai saat ini juga.
Sedang bersiaga kembali.
dan seperti yang anda bisa lihat
Tidak terlalu banyak memang pengamanan yang dilakukan.
paling pilih cesur
aksi pelembaran ini
Ini mereka kemudian terpancing untuk melakukan pembalasan pelemparan.
Mereka juga kemudian ikut melakukan semacam penjagaan di sini.
Tapi itu penjaganya tidak seperti kepolisian yang sudah rapi begitu.
Seperti kita lihat polisi juga kemudian ini sedang berlangsung.
Akan melakukan, mungkin akan membubarkan, berupaya membubarkan massa lagi.
Ya, tadi saja baru saya mendengar ke pihak kepolisian.
Mereka melakukan pembicaraan begitu di antara mereka.
Dan memang di sini hanya tersedia satu peleton untuk pengamanan.
Satu peleton itu jumlahnya sekitar 30 orang saja.
Untuk mengamankan sisi yang saat ini sedang terjadi bentrokan.
Dan seperti yang Anda bisa lihat, sementara massa sendiri jumlahnya sekitar di atas 300 sampai dengan 500 massa.
Dan tadi juga seperti kita bisa lihat, ternyata massa juga mempersiapkan.
Diri dengan petasan dan kami juga belum mengetahui apakah nanti akan ada yang lebih besar lagi.
Semoga saja aparat kepolisian bisa segera meredakan situasi di sini.
Sudah terbuka, pintu gerbangnya sudah terbuka, tapi massa sendiri tampaknya masih belum berani untuk memasuki gedung MPR. Karena memang kita sendiri sebenarnya tidak tahu apa sebenarnya.
ini gue disuruh standby gimana
Solid dan kita lihat mungkin sebentar lagi akan ada aksi dari pihak kepolisian untuk membubarkan atau mencairkan massa. Standby itu gimana maksudnya? Ya, halo, halo. Iya, ini gue disuruh standby gimana? Standby depan kamera atau kayak tadi lagi aja?
Ya, Anda menyaksikan CNN Indonesia Breaking News.
Bersama saya Ferdi Ilyas.
Kita sudah terhubung dengan korespondensi.
Cnn Indonesia Iwan Hermawan.
Yang saat ini berada di kawasan gedung.
DPR MPR Jakarta Pusat.
Iwan, selamat siang.
Iwan, bisa dikonfirmasi.
Apa yang berlangsung sekarang?
Sepertinya memang ada.
Begitu di belakang Anda ini.
Apa yang sebenarnya terjadi di sana, Iwan?
Saya kurang bisa mendengar apa yang Anda.
Ucapkan ke saya.
Namun seperti yang Anda bisa lihat sampai saat ini,
Di belakang gedung DPR.
Tepatnya di sekitaran Jalan Palmerah.
Aksi unjuk rasa atau aksi.
Rusuh ini aksi kericuhan.
Masih terus terjadi.
Dan ini sudah berlangsung lebih dari 1 jam.
Di mana massa yang diperkirakan.
Dari mata dari.
Siswa-siswa SMP atau SMA yang tadi melakukan.
Aksi unjuk rasa kemudian.
Mereka berpindah ke sini dan kemudian melakukan.
Dan memang di sini adalah semacam ada titik lemah.
Dari gedung DPR.
Di sini ada jalur untuk pejalan kaki.
Jalur untuk pejalan kaki yang memang tidak terlalu dijaga terlalu ketat.
Masa ini berasal dari mana?
Apa yang ingin mereka
Sampaikan atau apa tuntutan mereka?
Sehingga kemudian mereka melakukan aksi.
Di depan atau di belakang.
Di kawasan gedung DPR MPR ini, Iwan?
Dia diingatkan akan kembali, tetapi Anda Mohon.
tetapi anda bisa
Saya tidak menjelas.
Mendengar dengan jelas.
Iwan, bisa dikonfirmasi.
Masa ini berasal dari mana?
Dan apa sebenarnya yang mereka
Apa yang mereka tuntut sehingga kemudian mereka melakukan
Aksi di kawasan gedung.
Ya, yang seperti yang Anda bisa lihat.
Aksi ini masih
Kericuhan masih terus berlangsung.
Dan pelemparan-pelemparan dari luar gedung.
Menuju ke dalam gedung DPR.
Tepatnya di belakang gedung DPR MPR.
Yang berada di Jalan Palmerah.
Ini masih terus berlangsung.
Dan aparat kepolisian yang berjaga di sini pun tidak banyak.
Tadi kami sempat mendengar bahwa yang berjaga di sini.
Hanya sekitar satu peleton atau sekitar 30 orang saja.
dan seperti yang anda lihat
Seperti itu tidak terlalu banyak.
Karena memang di sini ada semacam titik lemah.
Yaitu ada sebuah gerbang atau pintu.
Untuk mengatur pejalan kaki yang tidak dijaga terlalu ketat.
Ini berbeda dengan di depan gedung DPR MPR.
Di mana memang di situ ada gerbang besar.
Dan kemudian juga dijaga dengan berbagai macam rantis.
ada gerbang yang dijaga dengan berbagai macam gratis
Namun di sini memang tidak ada.
Dan kemungkinan para pengunjuk rasa memang tidak mengetahui.
Para pengunjuk rasa mengetahui adanya titik lemah ini.
Dan kemudian melakukan serbuan ke arah sini.
Dan ini sudah berlangsung selama 1 jam.
Dan polisi juga berkali-kali menembakkan gas air mata.
Untuk memukul mundur.
Namun mereka tetap bertahan di sini.
Dan kepolisian juga masih tetap bertahan di dalam.
Tadi sempat dilakukan penembakan gas air mata dan kemudian polisi kemudian.
Massa agak sedikit bubar.
Kemudian, namun kemudian seperti yang Anda bisa lihat di belakang saya ini.
Dan mereka sudah solid kembali.
sudah berkumpul kumpul kembali
Dan jika massa sudah berkumpul seperti ini,
Maka tentunya kita bisa mengekspektasi.
Bahwa kemungkinan akan terjadi serangan-serangan berikutnya.
Dari kepolisian ini.
Sedang melakukan himbauan.
Iwan, bisa diidentifikasi.
Masa ini datang dari mana?
Dan identitas mereka mungkin bisa Anda ceritakan.
Sejak kapan mereka datang?
Dan apa saja yang mereka lakukan?
Sejak mereka berada di kawasan gedung DPR ini?
Ya, pada siang tadi memang
Masa dari SMP.
masa dari smp ini
Melakukan aksi unjuk rasa di depan gedung DPR MPR.
Namun kemudian aksi dibubarkan oleh aparat kepolisian.
Dan beberapa di antaranya diamankan.
Dan dibawa ke Polda Metro Jaya.
Untuk dilakukan pendataan.
Namun di luar dugaan.
Beberapa dan beberapa ratus massa lainnya.
Kemungkinan besar lolos.
Dan kemudian mereka berkumpul di belakang gedung DPR MPR ini.
Dan kemudian melakukan aksi.
Tadi memang sempat terjadi juga aksi pembakaran.
Di sekitar Gedung Palmerah ini.
Sebelum mereka melakukan penimpukan atau penyerangan ini.
Dan saat ini yang setelah itu.
Kemudian terjadilah kemudian penimpukan-penimpukan seterusnya.
Seperti ini dan.
sebenarnya sampai saat ini kami sendiri belum tahu sebenarnya
Masa dari mana saja ini?
Karena melihat mereka menggunakan seragam.
Dugaan kami ini adalah massa yang tadi melakukan.
Aksi unjuk rasa yaitu masa siswa SMP dan SMA.
Dan tadi juga kami sempat berbicara.
Dengan beberapa masa tersebut.
Dan mereka sebenarnya kebanyakan dari.
Wilayah Tangerang, Bekasi.
Dan ada juga dari Bogor dan hanya sedikit saja.
Yang dari Jakarta.
Iwan, artinya ini terkonfirmasi.
Masa ini bukan mahasiswa.
Tapi melainkan adalah siswa siswi SMA.
Begitu yang melakukan aksi.
Di depan gedung DPR.
Atau di kawasan gedung DPR.
Saya kurang mendengar lagi.
Tapi seperti yang Anda bisa lihat,
Penimpukan masih terus terjadi.
Dan kami harus agak sedikit mundur.
Karena sebenarnya batunya cukup.
Posisi kami ada sekitar.
Yang mencapai ke tempat kami berdiri.
Dikonfirmasi bahwa kemudian.
Masa ini bukan mahasiswa.
Melainkan adalah siswa siswi.
Begitu ya dari sejumlah SMA.
Yang ada di Tangerang dan Jakarta.
Masa ini memang.
Dari masa-masa yang pelajar yang
Ya, kemungkinan besar memang.
Masa ini dari pelajar yang tadi.
Melakukan aksi unjuk rasa dan.
Walaupun sebenarnya agak aneh juga gitu.
Ketika kami siang tadi melakukan peliputan.
Di depan gedung DPR MPR.
Masanya tidak sebanyak seperti ini.
Dan kemudian pada sore ini.
Matanya tampak jauh lebih banyak.
Dari masa yang melakukan.
Aksi unjuk rasa pada siang tadi.
Iwan, lebih tepatnya.
Di mana mereka berkumpul saat ini?
Dan bagaimana situasi di sana?
Dari dalam gedung DPR saat ini?
Di sisi sebelah mana mereka berkumpul saat ini?
Situasinya sampai yang seperti Anda bisa lihat.
Situasinya semakin memanas.
Dan dari kepolisian tampaknya sudah.
Mulai maju ke depan.
Dan ini juga sudah ada bantuan.
Anggota kepolisian.
Yang memperkuat wilayah di sekitar.
Terjadinya aksi bentrokan ini.